Sejumlah anak ini terpaksa dikumpulkan petugas gugus tugas COVID-19 Kuala Tungkal, Jambi.
Karena kedapatan mengabaikan protokol kesehatan.
Mereka berkumpul di sebuah tempat penyewaan game online tanpa menggunakan masker.
Agar jera, anak-anak yang rata-rata masih duduk di bangku sekolah dasar itu.
Dihukum mengucapkan teks Pancasila dan menyanyikan lagu kebangsaan.
Ketuhanan Yang Maha Esa.
Setelah diberi pengarahan, mereka diberi masker dan diminta pulang.
Untuk anak-anak yang ada di warnet, sebaiknya dalam masa pandemi COVID-19 ini.
Sebaiknya jangan ke mana-mana, tetap di rumah.
Karena tidak sekolah ya tetap di rumah, tetap belajar juga, kerjakan tugas-tugas guru.
Dan tetap memakai masker, tetap jaga kesehatan, dan cuci tangan.
Sementara itu, PT Kereta Komuter Indonesia mengimbau pengguna KRL.
Agar menggunakan masker yang telah ditentukan.
Kebijakan tersebut direncanakan ditetapkan pada Senin pekan depan.
Hal itu disampaikan VP Corporate Communication PT KCI, Anne Purba, melalui media Zoom Kamis siang.
Sebelumnya melalui akun resmi, PT KCI menyampaikan larangan penggunaan masker buff dan scuba bagi pengguna KRL.
Masker scuba dan buff dinilai tidak dapat menyaring bakteri dan virus corona.
Untuk itu, pihaknya menganjurkan pengguna KRL mengenakan masker kain berlapis 3 atau masker kesehatan. Ini ya, dari hari Senin kemarin kami menyiapkan 1.200 masker kain sebagai sosialisasi dan contoh untuk masker yang baik, sehingga diharapkan satu minggu ini kita sudah melakukan hal tersebut, sehingga next kita evaluasi mungkin.
Mungkin nanti akan membuat satu keharusan bahwa kita harus menggunakan masker yang benar, yaitu masker kain yang 3 lapis dan masker kesehatan.
Next, ini akan menjadi kewajiban untuk naik Commuter Line.
Anjuran gugus tugas COVID-19 agar masyarakat tidak menggunakan masker model scuba dan buff.
Berimbas terhadap penghasilan pedagang masker di pinggir jalan.
Kondisi ini dirasakan sejumlah pedagang masker model scuba.
Di Tangerang, Banten.
Mereka mengaku penjualan maskernya menurun hingga lebih dari 50%.
Gugus tugas COVID-19 menilai masker model scuba dan buff.
Tidak efektif untuk mencegah penularan COVID-19.
Bahannya yang sangat tipis dan lentur dianggap tidak mampu menahan droplet.
Untuk menekan kerugian, para pedagang terpaksa menurunkan harga masker model scuba.
Agar cepat terjual dan mulai beralih menjual masker berbahan kain.
Yang sesuai dengan anjuran pemerintah.
Tim Liputan CNN Indonesia.